Anak kamu bisa diberi nama.
Edo, Mama tahu kamu marah sekali.
Indi memang benar-benar keterlaluan, Dok.
Tapi kamu nggak bisa marah-marah seperti ini.
Harusnya kamu itu bisa membujuk Indi.
Menaklukkan hati Indi.
Apa benar, Mila, tangan kamu sudah bisa digerakkan?
Iya, Pak, itu benar.
Sama Papa mau lihat Fadil dan Taufan dulu ya.
Kak Fadil sama Kak Taufan ada di dalam kok.

Fadil, Fadil, kenapa kamu bisa seperti ini, Fadil? Apa yang terjadi?
Fadil baik-baik aja, Ma, Pa.
Terus Taufan gimana?
taufan ada disitu pak
Taufan.
Ada di situ, Pak.
Ya Allah.
Ya Allah.
Taufan cuma kecapean, nggak mungkin seperti ini.
Ini dong. Sebenarnya.
Apa yang terjadi sama kalian? Iya, Fadil.
Begini ceritanya, Ma.
Tadi siang, Fadil dan Taufan jatuh dari lantai 2 saat mau menangkap Indi.
Lalu Fadil tersadar dari pingsan.
Saat itu, sekujur tubuh Fadil merasa sangat sakit.
Tapi Fadil berusaha untuk bangun, Pa.
Karena nggak jauh dari tempat Fadil.
Fadil lihat, Taufan juga nggak sadarkan dirinya.
Dan Fadil buru-buru dekatin Taufan.
Dan Fadil makin kaget saat Fadil lihat.
Kondisi Taufan begitu mengenaskan, Ma.
Dan yang paling parah, dadanya terluka.
Taufan sempat sadar, Ma.
Dia pingsan lagi karena dia mengalami pendarahan yang cukup banyak.
Ya Allah, Taufan.
Ini semua salah Fadil, Ma.
Ini semua salah Fadil.
Itu bukan salah kamu.
Ini semua kecelakaan.
Ini salah Fadil.
Harusnya Fadil bisa menjaga Taufan.
Enggak, Fadil. Ini bukan salah kamu, Nak.
Ini semua salahnya Indi.
Harusnya Indi yang bertanggung jawab, bukan kamu.
Saya minta waktu.
Tentu, Dok, tentu.
Mama sama Papa tunggu di luar, nanti Mama kembali lagi ya.
tuhan mama pergi keluar sebentar ya mak
Kamu tuh malu-maluin banget sih.
udah deh mas stop nyalahin edo mak
Kenapa sih? Edo sekarang juga lagi bete, Ma.
Edo tuh udah gak ngerti pola pikir Indi kayak gimana.
Maunya tuh apa sih, Ma?
Kalau dia nggak jelas kayak gini.
Mendingan dia di rumah sakit, Ma, jagain anak Edo.
Bukan yang lontang-lantung kayak begini.
Tenang dong, Dok.
Masalah serumit seperti ini.
Gak bisa kamu atasi dengan emosi.
Indi tuh menelantarkan anaknya sendiri, Ma.
Dan setetes ASI pun dia nggak kasih, Ma.
Ibu macam apa sih ini, Ma?
Ibu yang jahat tau gak sih kayak gitu?
Oke, kalau memang Indi benci sama Edo.
Benci aja sama Edo.
Jangan benci sama anaknya Edo dong, Ma.
Mana sampai sekarang namanya itu belum ada.
Masa anak jadi korban kayak gini sih?
Mengharapkan Indi untuk mengikuti pikiran kamu.
Mungkin dia pikir.
Dengan dia lakukan ini,
Dengan dia menyakiti anak kamu.
Kamu akan tersakiti juga, Do.
Itu dia, Ma.
Edo tuh kasihan sama anak Edo, Ma.
Beda banget mas sama Kava.
Waktu Kava lahir.
Kava tuh dikelilingi sama orang yang menyayangi dia.
Terutama ibu kandungnya, Ma.
Dan sedangkan anaknya Indi.
Seorang ibu yang mestinya melindungi dan menyayangi dia.
Tapi malah ke mana?
Malah kabur tanpa tanggung jawab.
Ya sudahlah, Do.
Kita nggak usah tunggu Indi.
Kita rundingkan saja sama keluarganya Tamar, ya.
Ini tuh bukan sekedar masalah nama, Ma.
Nama itu adalah harapan dari orang tuanya.
Dan soal pemberian nama.
Itu adalah tanggung jawab kami berdua, Ma.
Tapi kenyataannya kan sekarang Indi itu kabur.
Dan kita nggak tahu Indi kabur ke mana.
Dan sampai kapan dia kembali?
Masa kamu harus tunggu Indi?
Kasian kan, Do?
Sampai kapan anak kamu bisa diberi nama?
Mama tahu kamu marah sekali.
Indi memang benar-benar keterlaluan, Dok.
Marah marah seperti ini.
Harusnya kamu itu bisa membujuk Indi.
Menaklukkan hati Indi.
Bukannya marah-marah begini, Dok.
Jangan dibahas lagi, Ma.
Edo itu udah bener-bener pusing, Pa.
edo udah nggak tahu cara ngadepin indi kayak gimana lagi
Edo, kamu jangan mengorbankan anak kamu dong, Do.
Turunkan emosi kamu.
Edo udah bilang, Ma, jangan dibahas lagi.
Sekarang Edo mau pergi dulu.
Kan baru pulang.
Edo mau ke rumah sakit, Ma.
Edo mau jenguk anak Edo sendiri.
Edo nggak mau dia sampai rewel lagi, Ma.
Karena yang bisa diemin dia dan tenangin dia cuman Kamila.
Dan sekarang Kamilanya lagi nggak ada.
Edo, tapi nggak bisa seperti ini.
Kamu nggak bisa terus-terus berharap dari Kamila.
Kamu harus bisa mengurus anak kamu sendiri, Dok.
Dan mama pikir Edo nggak tahu, Ma.
Ya Allah, mampukan Edo menghadapi semua masalah ini ya Allah.
Semoga masalah ini akan semakin mendewasakan anak hamba, ya Allah.
Mama nggak bisa lihat Taufan seperti itu, Mila.
Mila tahu kok, tapi Mama yang sabar ya.
Mama, Kamila, udah dong jangan nangis terus ya.
Papa ini gimana sih, Pak?
Mana ada sih ibu yang tega melihat dua anaknya terbaring sakit, Pak.
Gimana Oma nggak sedih, Pak?
Hari ini betul-betul hari yang paling buruk untuk keluarga kita, Pak.
Hari yang benar-benar buruk.
Mama bener kan, Pa?
Enggak, Ma. Mama salah.
Salah.
Hari ini bukan hari yang buruk untuk keluarga kita, Ma.
Mama lupa, ada hal yang baik yang terjadi untuk keluarga kita hari ini, Ma.
Kalau mulai hari ini Kamila sudah bisa mulai menggerakkan tangannya lagi.
Ma, kesembuhan Kamila itu adalah hal yang menggembirakan untuk keluarga kita.
Terus selain itu tentang Fadil juga.
Kecelakaan Fadil dan Tovan. Fadil itu cuma luka ringan, Ma.
Kita harus mensyukuri itu.
Kalau kita mensyukuri itu, sisa masalah akan terasa ringan untuk kita.
Tapi kalau kita mengeluh ya, memang akan terasa berat semuanya, Ma.
Gimana, Ma, keadaannya Kak Fadil sama Kak Taufan?
Mereka baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, Fadil baik-baik aja, nak.
Kondisinya masih kritis, nak.
Tolong ya kamu berdoa untuk kakak kamu ya sayang.
Kamila malam ini pulang ke rumah nggak ya, Ma?
Memangnya kenapa, Nak?
Kava dari tadi nangis terus, Ma.
Kava nangis terus.
Memangnya Kava kenapa?
Kava nggak sakit kan, Nak?
Enggak sih, Ma.
Ana juga nggak tahu kenapa, Ma.
Tapi Kava juga nggak mau minum.
Ana udah temenin tidur.
Tapi Kava juga nggak mau tidur, Ma.
Ma, kalau menurut Ana,
Kava itu kangen sekali, Mas, sama papa sama mamanya.
Kalau bisa malam ini Kamila pulang ke rumah.
Kava nangis terus.
Nanti Mama suruh.